Aku tetap mau tinggal sama Mas sampai kapan pun, aku gak akan mau pisah dengan Mas.
Mas, aku tetap mau tinggal sama Mas. Aku nggak siap hidup tanpa Mas.
Aku mau selalu sama Mas, mau deket-deket terus karena aku sangat sayang.
Mas. Aku ngelakuin itu semua karena aku sangat sayang juga sama Reva, Mas.
Mas, aku gak mau Reva pacaran sama Boy, Mas.
Aku gak mau Reva deket deket sama Boy.
Itu demi kebaikan Reva.
Karena kerja saya bisa diandelin.
Jadi apa kata saya, juragan teh pasti nurut.
Untuk juragan. Maaf.
Eh, dia bener baik.
Udah ngomong aja.
Juragan mau perlu apa?
Juragan enggak, juragan.
Tadi kayak sinetron-sinetron di TV-TV juragan gitu.
Di kamarnya, Gan.
Udah makan belum?
Kayaknya belum deh, Gan. Soalnya dari tadi belum keluar kamar.
Kamu juga pulang aja sekarang, udah malam.
Baik, Gan. Ini makanannya udah saya siapin.
Biarpun lu udah jadian sama Alex.
Tapi gue gak akan pernah berhenti mencintai lo, Re.
Perasaan kamu sama dia, tembak aja langsung. Ya.
Mau gimana?
Bubur, Pa.
Kamu tuh jangan gampang nyerah, Boy. Selama belum ada janur kuning, itu.
Sah-sah aja kalau kamu bisa rebut dia.
Jauh kali, Pak, masih lama.
Udah ngomongnya sampai ke sana sih, Pak? Sampai mau nikah dong.
Kalau begitu.
Ngomongnya. Itu hanya perumpamaan, Boy. Perumpamaan. Selama mereka masih pacaran, gak masalah. Apa perlu
Kalau papa ikut campur, gak cocok. Nomor gak dikenal. Aduh, siapa lagi malam?
Malem-malem gak ada kerjaan banget.

Sangka itu motor lu. Ah, dia lagi. Siapa dia? Tahu tuh. Oh, iya. Ya, gue ingat, gue ingat. Kenapa ya? Bisa.
Ketemuan nggak? Buat ngomongin masalah motor itu. Oh, bisa, bisa, bisa, bisa, bisa.
Kapan, kapan? Kalau besok gimana?
Oh iya, kalau bisa lu bawa saksi deh.
Satu orang yang benar-benar tahu itu motor lo. Sama yang tahu.
Persis kejadiannya. Bisa, tapi besok.
Sekolah nih, gimana kalau
Kita ketemuannya.
Udah gue balik aja. Nggak masalah sih.
Ketemuan di mana? Ntar gue kabarin lo lagi.
Gue telepon lagi deh. Oke. Saksi. Orang yang waktu itu ngeliat.
Sama dia. Masa gue harus minta tolong sama dia? Pergi kamu. Enggak, Mas. Pergi kamu. Mas, aku nggak mau keluar dari rumah ini. Pergi kamu dari rumah ini. Enggak, Mas. Pergi. Aku nggak mau, Mas. Pergi. Aku sangat menyayangi kamu. Pergi. Mas. Penipu kamu.
Mencintai Mas, tapi nggak tahu harus tinggal di
Balik ke rumah lo.
Yang ada di gang yang sempit, kecil, kumuh, dan banyak tikusnya.
Aku nggak tahu harus tinggal di mana.
Tolong jangan usir aku dari rumah ini.
gue harus menguasai kekayaannya mas b
Belum siap miskin, Mas B. Mas B!
Ah!
Ya ampun, gue gak mau mimpi gue itu jadi.
Ini gue.

Aku tetap mau tinggal sama Mas.
Sampai kapan pun aku gak akan mau pisah dengan Mas.
Mas, aku tetap mau tinggal sama Mas.
Aku gak siap hidup tanpa Mas.
Aku mau selalu sama Mas.
Mau deket-deket terus karena aku sangat sayang.
Aku ngelakuin itu semua.
Karena aku sangat sayang juga sama Reva.
Mas, aku gak mau Reva pacaran sama Boy.
Aku gak mau Reva.
Itu demi kebaikan Reva.
Tolong jangan ceraiin aku.
Mas, aku gak bisa hidup tanpa Mas.
Tolong jangan ceraiin aku.
Cincin itu sebenarnya dari Alex.
Aku gak mau Reva deket deket sama Boy.
Karena kalau cincin itu dari Alex.